Selama pandemi, aktivitas belanja online mengalami peningkatan dan penggunaan Alfagift.
Aplikasi belanja online to offline milik Alfamart juga mengalami pertumbuhan pesat.
Alfagift mengoptimalkan infrastruktur dan pengetahuan perilaku belanja konsumen.
Yang dimiliki Alfamart untuk menjangkau segmen konsumen digital.
Alpha Gift digunakan lebih dari 10 juta konsumen.
Kini turut menjual produk-produk kebutuhan harian lainnya yang tidak tersedia di gerai Alfamart.
Alfa Gift, belanja tanpa batas, cepat, banyak promo, gratis ongkir.